Selamat malam para hadirin sekalian.
Terima kasih.
Nggak boleh lupa.
Kamu sweet banget sih.
Iya sayang, tenang aja, nanti aku bakal datang sama papa aku.
Kabar? Baik, Pak, baik, Pak.
Cindy yang pingsan kemarin itu kan?
Oke apa enggak?
Tapi masih pintar, masih pintar.
Tapi kalau menurut aku ini.
Soalnya tetap masih nampak cantik sekali.
Kemarin kan saya ngajuin.
Kemarin kan saya ngajuin bahan skripsi tuh.
Saya masukin ke ruangan Bapak.
Saya udah taruhin.
Itu ada yang harus saya revisi apa nggak, Pak?
Bambang gitu sih.
Itu kan penting, Pak, buat saya, Pak.
Bapak lupa-lupain kayak gitu.
Ini Cindy pingsan Bapak inget-inget.
Bukan apa-apa.
Kau yang macam mana?
semakin banyak benda itu
Banyak bekerja.
Kadang-kadang agak error dan lupa.
Macam mana? Nampak-nampaknya aku ini.
Perlu refreshing barangkali ya.
Supaya spektakuler lagi, semangat lagi kan.
Gimana kalau nanti malam Bapak ke rumah Bobby?
Soalnya mamanya Bobby mau ulang tahun.
Bapak bisa refreshing tuh di rumahnya Bobby.
Eh, paten kali.
Ini yang dinamakan pucuk dicinta ulang pun tiba.
Ya pastilah aku datang ya kan.
Emang nggak ngerepotin, Pak?
Oh enggak apa-apa.
Apalagi kalau yang undang Cindy ya.
Tapi kalau nggak sempet mah nggak usah, Pak.
Sempat.
Fatin. Jadi panjang. Ya. Iya.
Saya ke dalam dulu.
Lihat jalanan, Pak.
Ngapain kamu undang Pak Bambang sih?
Yang ada nanti aku di rumah harus ngeladenin dia.
Jadi ribet tau gak Cindy?
Ih, kan kasian dia sayang.
Dia kan butuh refreshing.
Siapa tahu di rumah kamu dia bisa refreshing.
Terus habis itu skripsi kamu bisa keluar deh.
Dicepetin sama dia.
Kalian kok.
ada yang bisa dibantu pak bos
aduh kalian kok
Saya.
Mau bicara sama Centini.
Ada apa, Pak?
Giliran.
Bisa stres nih kalau kayak gini terus. Mau deketin Centini aja susahnya minta ampun.
Saya mau cari Robi aja ya. Kamu bantu Centini.
Lumayan, dapat sendal baru. Ih, cobain ah. Wah, pas.
Dapat copetan dari mana itu? Enggak kan, masa saya nyopet Lah itu.
Sandal baru. Belum gajian udah sandal baru. Dari mana? Ini kan dari temen. Temen kamu? Bukan sih.
Teman saya, teman juragan itu Pak Dodi sama Pak Hardi. Kok bisa? Ya.
Ceritanya panjang kan sebenarnya.
Intinya ceritanya tuh Pak Dodi sama Pak Hardi tertarik banget sama model kayak.
Malah Vita. Ya udah sekalian saya bisnisin. Gitu kan.
Kebetulan sekali ya, ada sesuatu yang saya mau omongin sama kamu.
Juragan kayaknya tertarik juga nih sama Lovita ya.
Ngawur kamu. Justru saya baru kerepotan menghadapi mereka. Karena mereka mepet terus.
Kamu kasih tahu dong sama mereka, jangan mepet saya terus.
Memangnya ada masalah?
Kan, tapi bagaimana ya? Itu kan perintahnya ibu. Wah, ya bener. Lah bener kan? Kalau
Kasih tahu Malafita untuk.
Deketin Hardi sama si Dodi, ya.
Loh, kamu dong mikir, cari jalan.
Jangan lupa ya, kamu pernah janji sama saya.
Supaya saya bisa PDKT sama Centini.
Cantik banget ini.
Ini baru yang namanya acara ulang tahun yang betul-betul spektakuler.
Ah, kenalin Pak, ini ibu saya.
Nih, Pak Bambang.
Dosen pembimbing Bobby.
Ibu Susilo makin cantik saja.
Ini acara ulang tahun yang menurut saya betul-betul spektakuler.
Saya terus terang aja ini saya bilang.
Saya sangat suka diundang di acara ini.
Makanya saya ucapkan selamat ulang tahun.
Semoga panjang segala-galanya.
Udah bisa saya mainkan?
Satu, dua, tiga.
Kesukaan saya semua.

Kalian menyanyikan lagu ulang tahun buat Ibu Susilo. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia.
Selamat ya, Bu ya.
Terima kasih, Papi.
Aduh. Selamat ya, Bu.
Makasih ya.
Selamat ulang tahun, Mi.